Waduh, Pak Jokowi ya langsung ramai tuh nanti salonnya.
Pasti jangan sampai naikin harga aja ya.
Tapi harusnya itu ya presiden gayanya gaya kekinian, pakai slick back gitu ke belakang, pakai pomade gitu kan. Keren.
Ubah ya, tapi tadi ternyata Pak Jokowi nggak tahu pomade itu apa.
Saya jadi ingat gitu ya, Pak Jokowi itu selalu bilang rambutnya itu poninya.
Kalau dia lagi pusing tuh poninya pasti berantakan.
Waktu itu pernah di beberapa waktu yang lalu lah.
Iya, jadi rambut kayaknya jadi ikonnya Pak Jokowi juga.
Nah, yang menarik adalah sang pemilik salon, pemirsa, Bagas Gumilang mengaku kaget.
Ya pastilah ya, sekaligus juga bangga karena tempatnya mencari nafkah didatangi oleh presiden.
Bagas pun mengunggah foto-foto presiden ke akun Instagram miliknya.
Nah, jadi ini dia nih foto-foto yang diunggah oleh Bagas Gumilang.
Pemilik barbershop di Kota Bogor yang didatangi oleh Presiden Jokowi.
Bagas mengaku kaget saat Presiden mempercayakan potongan rambutnya pada salon miliknya.
Susah gak sih? Pertanyaan kan itu, mungkin kan sama aja potongan rambutnya.
Salah satu karyawan di salon milik Bagas pun sukses memangkas rambut gaya khas klimis Jokowi.
Iya, jangan-jangan nanti akan menjadi tren baru lagi nih, tren rambut 2017 ala Pak Jokowi.
Karena kan jaket sudah ya kemarin, sarung juga udah.
Betul, payung biru ya juga cukup lumayan lah ya.
Nah, sekarang gaya rambut Pak Jokowi juga nanti mungkin akan ditiru juga oleh banyak netizen.
Klimis khas Indonesia.